Imbauan Pemprov DKI Jakarta agar perusahaan swasta menerapkan WFH saat cuaca ekstrim.
Ternyata tak berdampak pada mayoritas pekerja di kawasan Jalan Sudirman Tamrin.
Mayoritas pekerja di Jakarta tetap bekerja seperti biasa hingga 30 Desember 2019.
Kayaknya untuk WFH sih di bidang pariwisata perhotelan sih tidak berlaku ya.
Karena memang kita langsung bersinggungan dengan tamu.
Kalau untuk saat ini belum ada WFH sih, belum ada instruksi dari atasan buat WFH.
Kita masih selama tidak ada tanggal merah masih masuk.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono mengimbau perusahaan swasta.
Agar menerapkan kebijakan work from home atau WFH.
Selama cuaca ekstrim melanda DKI Jakarta dan sekitarnya.
Menurut dia, penerapan WFH bertujuan menghindari dampak buruk cuaca ekstrim.
Yang diramalkan BMKG terjadi hingga
Januari 2023.
Imbauan penerapan kebijakan WFH tak hanya ditujukan kepada perusahaan swasta,
Tetapi juga aparatur sipil negara di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Itu parsial nanti kita himbau kalau tadi ada bencana puting beliung.
Bisa melalui PPID menjelaskan.
Mengkondisikan masing-masing pihak karyawan swasta untuk bisa work from home.
Kemacetan.
Bencana dan
Menanggapi imbauan penerapan WFH,
Ketua Umum Jaringan Usahawan Independen Indonesia atau JUSINDO.
Sutrisno Iwantono mengatakan,
Setiap perusahaan tak harus memberlakukan WFH karena sifatnya bukan kewajiban.
Tak semua sektor usaha bisa menerapkan kebijakan WFH.
Karena bisa menyebabkan gangguan serius pada proses produksi.
Sebelumnya, BMKG meramalkan potensi cuaca ekstrim akan melanda.
Indonesia, mulai Aceh hingga Papua, termasuk.
Jabodetabek pada 27 desa.

Tim Liputan, CNN Indonesia.